Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan Ramadan yang dirahmati Allah.
Tentu sudah sangat akrab di telinga kita.
Al-Hayyu memiliki arti yang maha hidup.
Sementara Al-Qayyum memiliki arti maha berdiri sendiri.
Bacaan zikir ini dibaca oleh Rasulullah SAW.
Ketika sedang dilanda ujian berat.
Seperti halnya diriwayatkan oleh Anas bin Malik.
Sungguh betapa dahsyatnya ternyata zikir dengan menyebut Asmaul Husna ini.
Nah pemirsa, insya Allah hari ini kita akan membahas tema.
Terkait menghidupkan hati dengan zikir Al-Hayyu dan Al-Qayyum.
Dan seperti biasa, untuk mengelaborasi lebih jauh,
Sudah hadir bersama saya di studio ada gurunda kita semua,
Assalamualaikum Pak Kiai.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kita akan membahas tema soal zikir.
Dulu mungkin sekilas kita bahas, tapi ini lebih spesifik ya.
Jadi zikir menggunakan Asmaul Husna Ya Hayyu Ya Qayyum.
Dan pemirsa, bagi Anda yang juga memiliki pertanyaan.
Anda bisa mengirimkan pertanyaan Anda melalui nomor WhatsApp yang tertera di layar kaca.
Pak Kiai, kenapa sih zikir ini tuh kayaknya menjadi sebuah zikir yang mulia?
Esensi dari makna Asmaul Husna Ya Hayyu Ya Qayyum ini apa?
Tadi maknanya kan sudah disampaikan sama Mila.
Ke arah.
Singkat tadi.
Ya Hayyu itu kan yang maha hidup.
Sementara Ya Qayyum itu tadi diartikan yang maha berdiri sendiri.
Itu sebetulnya ada dua maknanya.
Ada dua makna.
Allah berdiri sendiri tanpa membutuhkan siapa dan apa pun.
Kemudian Allah itu berdiri sendiri.
Mengurusi semua yang menjadi.
Hajat alam semesta.
Kenapa kemudian ini memiliki keistimewaan?
Itu bahkan dalam riwayat Imam Nasai.
Bukan saja kepada putri beliau.
Sayyidah Fatimah Az-Zahra, Rasulullah berpesan.
Bahkan kepada banyak sahabat itu.
Kata Nabi, banyak-banyaklah kalian berzikir.
Dengan rahmatmu, wahai yang maha hidup.
Dan yang maha berdiri sendiri.
Saya memohon pertolongan.
Aslih itu perbaiki.
Kondisi di mana aku berada sekarang.
Itu perbaiki kullahu.
Perbaiki sholat saya, perbaiki puasa saya, perbaiki rezeki saya, perbaiki makan saya.
Kemudian ditutup.
Jangan serahkan urusan itu ya Allah.
Kepada diri saya.
Karena kalau saya yang mengurus.
Hayyun itu maha hidup.
Maha hidup itu.
Tidak ada awal dan tidak ada akhirnya.
Kalau saya misalnya.
Maka manusia itu punya jatah hidup kan.
Ada orang yang menjadi penguasa.
Ketika dia hidup.
Tapi saat dia mati.
Saya juga selesai.
Kan kayak gantungan baju tuh.
Bantungan baju itu kalau pakunya jatuh.
Maka saya hanya boleh bersandar kepada siapa?
Al-Hayyu yang maha hidup.
Karena yang lain itu.
Akan datang dan pergi.
Lahir dan mati.
Itu yang terjadi.
Harus yang Al-Qayyum.
Kepada orang lain.
Orang lain juga punya urusan yang dia minta tolong kepada orang lain.
Siapa pun di dunia ini.
Pasti bergantung kepada orang kan.
Kalau tidak ada orang miskin.
Siapa yang mau mencuci mobilnya?
Siapa yang mau menjaga rumahnya?
Seorang presiden itu butuh rakyat loh.
Kalau tidak ada rakyat.
Lalu dia jadi presiden siapa?
Seorang kiai itu butuh santri.
Kalau tidak ada santrinya apa?
Iya, dia bisa jadi kiai.
Oleh karena itu.
Ketika semua manusia itu dibatasi.
Ketika dia tidak mampu untuk berdiri sendiri.
Saya harus mengikuti.
Saya harus bersandar kepada Al-Qayyum.
Yang mampu berdiri sendiri.
Tidak membutuhkan apa.
Kemudian dialah sebenarnya.
Yang mengurusi semua urusan kita.
ini dahsyat ya
Saya takut sama gunung berapi.
Bahwa gunung berapi itu yang mengurus adalah Allah.
Kalau misalnya Mila di tengah jalan.
Kita kemudian bertemu dengan anjing.
Saya takut kan.
Kalau saya bertemu dengan anjing.
Kan bukan berlari.
Atau bukan bernegosiasi dengan anjing.
Cari yang punya anjing.
Begitu tahu-tahu yang punya anjing lewat.
Pak, Pak, maaf Pak, anjingnya itu kayak mau gigit saya.
Maka anjing tadi diarahkan sama yang punya.
Ketika semua di dunia ini.
Al-Qayyumnya adalah Allah.
Itu adalah Allah.
Maka ketika kita pasrah kepada yang qayyum.
Kita pasrah kepada zat yang benar.
Kepada Tuhan yang benar.
Itu dahsyatnya orang berzikir dengan menggunakan.
Jadi misalnya kita dalam situasi yang mendesak.
Serba sulit untuk ngapa-ngapain gitu Pak Kiai.
itu salah satu zikir juga yang utama bisa kita lakukan
Satu zikir ya Hayyu ya Qayyum.
Karena di ayat kursi kan pasti hafal.
ayat kursi gitu ya pak
Allah itu adalah hayyun dan qayyum.
Itu kan diterjemahkan di ayat kursi.
Allah itu tidak pernah ada sinah ngantuk, apalagi tidur.
Allah itu ketika la ta'khudhuhu.
Terus Allah katakan lahu.
Semua yang ada di alam semesta ini tunduk di hadapan Allah.
Maka zikir itu menjadi agung.
Ada misalnya kondisi-kondisi tertentu atau situasi-situasi tertentu nggak, Pak Kiai?
Yang mungkin kita bisa melakukan zikir itu gitu.
Dalam situasi apa pun.
Dalam situasi apa pun. Mila.
Ada orang yang salah persepsi.
Kita itu zikir kalau kita dalam keadaan terdesak.
Pertanyaannya, keadaan terdesak itu seperti apa?
Orang sering kan kalau naik pesawat.
Turbulensinya itu besar, baru ingat sama Allah.
Memangnya kalau pesawatnya tidak turbulensi nggak bisa jatuh.
Iya, betul.
Tahu-tahu ada ombak yang besar.
Kita baru ingat sama Allah.
Memangnya kalau laut tenang itu Allah tidak bisa menghancurkan saya.
Memangnya orang mati itu harus ditabrak mobil?
Berapa banyak orang yang mati justru ada di dalam rumah yang aman.
Nah, oleh karena itu kita harus selalu menggunakan zikir kepada Allah.
Di mana pun dan kapan pun.
perasaan butuh dan membutuhkan allah itu adalah zikir kepada allah
Kepada Allah.
Itu sebetulnya yang menentukan posisi zikir kita kepada Allah.
Jadi kalau ada orang memilah-milah.
Ini saya zikir ini dipakai A, dipakai B.
Itu ya nggak salah.
Ya nggak salah, nggak ada yang salah sebenarnya.
Cuman dia bukan manusia yang paripurna, yang selalu ingat kepada Allah. Gitu loh.
Jadi Allah itu kan sering dalam Al-Quran mengatakan.
Kalau ada hujan kamu takut.
Kalau ada angin kamu takut.
Memangnya waktu kamu tidur malam tenang itu.
Kamu merasa aman.
Yang di langit itu tidak akan menurunkan beban langit kepada dunia.
Nggak boleh kita punya perasaan seperti itu.
Jadi menghadirkan atau mengingat Allah dalam kondisi apa pun.
Itulah yang justru menjadi esensi ya Pak Kiai.
Iya, jadi kita itu sering-seringlah bermanja-manja kepada Allah.
Dan itu tidak akan pernah membuat kita kecewa.
Kita dalam keadaan apa pun, bahkan terantuk batu.
Itu juga mendatangkan rasa yang luar biasa dan keberkahan dan kebaikan.
Bahkan tadi kalau tidak salah yang disebutkan Pak Kiai itu.
Doa zikir pagi sore ya. Iya.
Iya betul, itu memang karena semua zikir itu kan gini konsepnya.
Orang itu harusnya selalu ingat kepada Allah.
Tetapi Allah itu Maha Rahman, Maha Rahim.
Tidak mungkin orang itu selalu ingat kepada Allah.
Hanya orang-orang terpilihlah.
Ketika kita dalam kondisi seperti itu, Mila.
Maka ada namanya wirid di pagi hari yang menjamin.
Kalau kita istiqomah, tulus, ikhlas, itu menjamin kita sampai sore.
Perbaharui.
Yang di refresh lagi di waktu sore.
Nah, orang yang membaca ini rutin di pagi hari dan di sore hari.
Itu kata Rasulullah dijamin.
Dijamin dari apa?
Dari keadaan yang mengejutkan dalam hidupnya.
Mengejutkan dalam hidupnya ya.
Artinya dia dihindari dari musibah yang datang tiba-tiba.
Tapi ada syaratnya kan.
Bukan ketiga butuh saja.
Istiqomah kan sulit Pak Kiai.
Iya, baru dibaca 5 hari.
Itu sudah minta khasiat yang luar biasa gitu.
Allah itu ngasihnya banyak, tapi kadang-kadang kita itu nuntutnya lebih banyak lagi kadang-kadang. Masya Allah.
Kiai, ini bicara soal zikir, tapi kadang-kadang tuh gini, kita suka bingung gitu.
Kalau zikir sama sholawat itu tuh kadang mana ya yang harus didahulukan?
Terus kapan ya momen-momennya gitu?
Sama saja sebetulnya.
Ada zikir kepada Allah, ada bersolawat kepada Rasulullah.
Kita bersolawat kepada Rasulullah itu juga kan taat perintah Allah.
Yang nyuruh kita bersalawat sama Nabi siapa?
Ketika kita memilih untuk bersholawat, itu bukan berarti kita meninggalkan Allah gitu loh.
Jadi nanti orang itu, kan ini kan keindahan agama.
Manusia itu kan suka bosan.
Maka supaya tidak bosan dan tidak ritmenya satu, dikasihlah zikir yang banyak.
Ketika zikir yang banyak.
Maka kita bisa memberi warna.
Warna-warni dalam zikir kita.
Ketika kita ada perasaan tidak nyaman, tapi kemudian hadir sholawat.
Ya Rasulullah, kalau engkau yang berdoa, dunia ini selesai urusannya.
Engkau kekasih Allah, maka saya bersolawat kepadamu.
Mudah-mudahan sholawatku kepadamu itu ya Rasulullah menjadi kunci.
Pembuka jalan rezeki, jalan hidup.
Itu ya tidak ada yang salah.
Jadi masya Allah ya. Jadi.
Jangan mengkotak-kotakan itu tadi.
Zikir memang ada macam-macam.
Dan pilih aja sesuai dengan kita mampunya yang mana begitu.
Misalnya ketika sakit.
Tolong tetap berikan saya kesempatan untuk hidup.
Ya Qayyum, yang maha kuat, yang maha berdiri sendiri, tolong ya Allah.
Kuatkan kaki saya untuk mencari nafkah buat keluarga saya.
Itu nggak ada yang salah.
Pak Kiai, menarik sekali, kita akan bahas selanjutnya di segmen kedua. Pemirsa jangan ke mana-mana.
gapai kemuliaan akan kembali setelah yang satu itu ya pak gaya

assalamualaikum pak ustadz
di bulan amadani mula ini

Kira-kira mana yang lebih baik?
Membaca Al-Quran, atau berzikir.
Ya pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan Ramadan dalam episode Hidupkan Hati dengan Zikir Al-Hayyu Al-Qayyum.
Pak Kiai, tadi sudah pertanyaan dari Mas Dandi.
Kalau dalam bulan Ramadan ini lebih mulia mana?
Zikir, memperbanyak zikir atau memperbanyak baca Quran?
masih bingung ternyata
Membaca Al-Quran itu kan juga bagian dari zikir.
Dan zikir itu kan biasanya isinya juga apa yang ada di dalam Al-Quran.
Misalnya zikir Allahu Akbar itu juga bagian dari Al-Quran.
Subhanallah itu bagian dari Al-Quran.
Astagfirullah itu juga bagian dari Al-Quran.
Jadi sebetulnya kedua-duanya sama-sama baik.
Tetapi yang terbaik itu adalah menjaga keseimbangan.
Misalnya, kalau orang seperti saya.
Itu ada baiknya membaca Quran dan juga sambil berzikir.
Tapi boleh jadi ada orang misalnya mau jadi imam terawih. Imam terawih.
Yang boleh jadi di masjidnya itu hataman Al-Quran.
Satu malam ada yang satu juz, bahkan ada yang satu malam tiga juz.
Kebetulan yang mau jadi imam itu saya.
Maka saya menjadi lebih baik kalau memperbanyak membaca Al-Quran.
Untuk memperkuat hafalan saya.
Nah, kalau ditanya mana yang lebih baik, kedua-duanya sama-sama baik.
Yang tidak baik itu tidak zikir dan tidak baca Quran.
Itu udah kebangetan berarti. Jadi kalau
Kalau sama-sama baik, sama-sama baiknya.
Jadi tinggal nanti dilihat kalau misalnya yang pegang mushaf.
Yang punya apa ini handphone, ketika dia bisa memegang handphone.
Dia baca Quran misalnya. Tapi kalau naik Commuter Line sambil berdiri.
Sulit untuk memegang mushaf, ya memperbanyak yang namanya zikir.
Ketiga misalnya punya hafalan Quran tertentu sambil membawa mobil.
Dia mengulangi hafalan Qurannya. Tapi kalau dia nggak punya hafalan Quran.
Ketika di bulan Ramadan ya sudah sambil bawa mobil.
Sambil zikir kepada Allah. Jadi.
Rasanya tinggal pilih aja mana yang sesuai dengan kondisi kita, Pak Kiai.
Kalau punya waktu yang lebih banyak.
Dan Allah tidak pernah mengukur pahala itu.
Dari bentuk ibadah yang kita kerjakan.
Bukan dari aspek kuantitasnya.
Tapi Allah akan melihat lebih banyak kepada aspek kualitasnya.
Jadi misalnya ada waktu yang longgar, kita bisa baca Quran, baca Quran. Baca Quran.
Kalau misalnya waktunya sempit, tapi tetap pengen zikir, ya udah.
sempit tapi tetap pengen zikir
Aja. Mila.
Misalnya lagi baca berita terus jeda iklan.
Ya kan tidak mungkin baca mushaf.
Karena harus baca, udahlah zikir.
Saja di bulan Ramadan. Jadi walaupun
Baca berita, tapi juga punya kesempatan.
Untuk memperbanyak pahala.
Jadi begitu banyak.
Cara yang Allah sediakan. Begitu Banyak cara.
Untuk bisa mengingat Allah. Mengingat Allah.
Ini juga menarik.
Kalau misalnya zikir saya tuh.
Dulu punya kebiasaan kalau zikir tuh.
Biasanya pakai misalnya pakai alat penghitung.
Kan itu lebih memudahkan ya banyak.
Tapi ada kemudian pendapat yang mengatakan kayaknya lebih afdol.
Pakai tangan aja deh, kan Allah yang sudah menciptakan tangan.
Nanti tangan juga akan bisa bersaksi begitu.
Nah, sebenarnya bagaimana ya Pak Kiai?
Ya kan sama saja, itu kan hanya wasilah. Wasilah aja.
Nabi dulu pakai siwak, saya sekarang.
Pakai sikat gigi.
Kan tujuannya sama, sama-sama untuk.
Kebersihan gigi. Dan itu.
Tidak ada masalah. Bahkan.
Kata-kata tasbih itu sendiri.
Itu lahir dari tradisi.
Islam. Coba Mila ke Arab.
Saudi, ke mana pun. Itu kalau.
Beli tasbih. Atau orang Arab.
Sering menyebutnya sibhah.
Sibhah itu kan dari kata-kata tasbih juga.
Bahwa alat itu memang.
Sedari awal itu untuk membantu.
Orang kan melakukan.
Zikir kepada Allah. Dan sahabat Nabi itu.
Banyak yang punya tasbih.
Kemudian lahir nanti.
Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah.
Adada khalqillah dan sebagainya.
Itu jalan keluar yang Nabi.
Kasian, ada sahabat tuh zikir.
Satu-satu. Kata Nabi mau nggak?
Saya ajarin zikir yang kalau itu.
Kamu baca itu sudah cukup dari itu.
Cuma dua subhanallah.
Subhanallahil azim. Itu sebetulnya.
Ada kaitannya dulu dengan tasbih kan.
Bahwa di masa sahabat ada yang tasbihnya.
Itu diikat. Ada yang tasbihnya.
Itu tidak ada ikatannya.
Tapi dia punya gelas misalnya.
Ditaruh butir. Dulu saya.
Nenek saya itu ada.
Orang yang kalau zikir itu pakai jagung.
Jadi jagung keringnya 99.
Dimasukkan ke dalam gelas.
Ketika dia mau baca subhanallah, dikeluarin.
Satu-satu nanti dimasukkan.
Satu-satu. Itu sebetulnya.
Tidak ada ajaran agama.
Yang kemudian mengharamkan itu.
Karena itu adalah bagian.
Dari wasilah. Ada yang sekarang.
Itu ngitungnya pakai yang kayak.
Begini, pakai mesin. Ada yang
Ada yang masih manual. Yang manual.
Itu kan sekedar alat di Madura.
Itu dipakai untuk.
Menghitung sapi yang masuk ke kapal.
Oleh pramugari di pesawat.
Untuk menghitung penumpang sudah lengkap atau enggak.
Ketika saya mau pakai itu untuk.
Zikir kan tujuannya bagus.
Saya hanya ingin mendisiplinkan.
Kata guru saya itu.
Baca ayat ini tiga kali jadi 400.
Hitungannya, saya pakai itu.
Nggak ada yang salah lah. Dan
Boleh itu dilakukan. Jadi tidak usah.
Bingung ya. Pakai tangan silahkan, kalau
Kalau biasa pakai tangan.
Pakai tangan lah. Tapi.
Kalau nggak biasa pakai tangan, nanti.
Kemudian saru, malah mengganggu.
Kehusuan. Ini sudah.
Berapa kali ya. Loh.
Itu saya praktekkan loh, bukan cuma.
Di Ka'bah itu kadang-kadang saya.
Menggunakan tasbih tertentu. Kadang.
Menggunakan alat itu. Begitu.
Nanti saya kemudian ketiga.
Berdoa muter apa pun, ingat.
Ini baru dua, ini baru tiga.
Itu ada di zaman Rasulullah.
Nabi kan tidak perlu menyampaikan.
Ajaran Islam sampai sedetail itu.
Karena itu dibiarkan.
Sesuai dengan kemajuan.
Betul sih, karena kadang-kadang tuh kalau pakai
Tangan tuh kita suka lupa, kadang udah sampai hitungan berapa.
Pak Kiai, menarik juga. Kalau misalnya orang.
Pakai tasbih nih, berzikir.
Gitu ya. Tapi juga untuk kayaknya.
Seolah-olah jadinya, oh kita berzikir gitu.
Menampakkanlah itu ya kepada.
Itu urusan yang berbeda.
Urusan yang bersangkutan ya. Urusan yang berbeda.
Diajarkan oleh guru-guru saya.
Dan saya ngaji itu kepada.
Semua guru. Kalau yang zikir itu sambil.
Goyang kepalanya. Iya, betul.
Itu kan sebetulnya apa itu?
Dosa apa itu kan sebenarnya cuma.
Rasa, ekspresi kan.
Ekspresi itu kan boleh aja.
Ini enak tenan kata orang Jawa.
Ngeluarin angka jempol gini. Itu kan.
Ekspresi. Ketika saya berdoa dengan
Menggerakkan, kemudian saya menjadi lebih.
Khusyuk. Itu kan boleh.
Kalau orang bertanya, apa Nabi bergoyang-goyang?
Seperti itu, saya katakan.
Kalaupun Nabi tidak.
Bergoyang seperti itu dan saya bergoyang.
Saya tidak punya kemampuan.
Untuk mengkhusyukkan diri saya.
Seperti khusyuknya Rasulullah.
Maka ketika saya bergoyang begini.
Saya merasakan itu la ilaha illallah.
Enak begitu. Itu kan gak dosa.
Itu kan nggak salah. Yang penting.
Rasa itu dia dapatkan kepada Allah.
Nah, itu adalah konteks kita.
Berzikir, mau sambil dilagukan.
Sambil pakai lagu, begitu lagu itu.
Kita kedengarannya syahdu, ya nggak apa-apa gitu.
Meresap ke hati.
Karena itu adalah intinya zikir.
Kepada Allah. Bukan apa.
Resapan di dalam hati. Jadi.
Agama itu juga harus.
Juga menggunakan rasa.
Pada aspek tertentu.
Yang itu akan mendorong.
Kehusuan kita kepada Allah.
Pak Kiai, keutamaan zikir.
Yang kemudian secara instan bisa kita.
Rasakan bagi orang yang rajin berzikir itu apa?
Kita nilai sehari dua hari.
Betul ya. Istiqomah itu tadi ya Pak.
Iya, karena itu satu-satunya ibadah.
Yang tidak ada.
Banyak-banyak kamu mengingat Allah.
Al-Quran gak membatasi.
Jadi kalau ada orang, saya kepengen.
Baca bismillah 7 kali.
Boleh nggak? Boleh.
Selama dia tidak meyakini bahwa.
Itu adalah perintah baku dari Nabi.
Karena kalau dia itu kata Nabi harus.
Baca bismillah ini 10 kali.
Maka dia butuh hadis kan.
Kalau dia berdusta atas Nabi.
Cerita sama Mila.
Saya dulu pernah menghadapi kesulitan dalam hidup.
Terdetik dalam benak saya.
Wala fis sama dan seterusnya.
Atau saya baca.
Ya Allah, saya baca bismillah dengan namamu.
Itu yang khairul asma.
Waktu itu saya bacanya.
Waktu proses istri saya sakit.
Disembuhkan, melahirkan dilancarkan.
Ada dalil yang melarang itu?
Karena itulah kita katakan.
Quran, zikir, itu kan jadi syifa.
Ketika saya punya pengalaman membaca sholawat.
Kemudian Allah bukakan jalan kehidupan.
Mengatakan ini doa.
Doa yang mujarab.
Nih, mujarab itu dalam bahasa Arab lah.
Ini obat mujarab.
Mujarab itu dalam bahasa Arab mujarrob.
Mujarab itu dari kata-kata tajribah.
Sudah pernah diuji.
Jadi
Dipuji oleh orang soleh.
Klinis begitu ya bahasanya mungkin gitu. Klinis.
Kalau ini secara rohani. Secara rohani.
Dia sudah pernah dibaca oleh si fulan 1000 kali.
Dan terbukti hidupnya menjadi seperti itu.
Dan itu kan tidak membutuhkan.
Membutuhkan dalil agama.
Karena saya tidak pernah mengatakan.
Ini ajaran dari Rasulullah, enggak.
Ini ajaran dari guru saya orang soleh.
Menggunakan media yang.
Dibenarkan dalam agama.
Itu adalah zikir kepada Allah, ayat Al-Quran.
Kemudian saya niatkan.
Kalau obat sakit kepala saja bisa.
Menyembuhkan sakit kepala saya.
Itu kan buatan manusia.
Dengan keyakinan misalnya.
Kemudian ada air depan saya nih.
Ya Allah, air liur tadi.
Itu basah karena melantunkan.
Mudah-mudahan ya Allah.
Air liur yang ada Fatihahnya itu.
Saya minum dan menjadi.
Itu rasa kan dalam hati.
Zikir itu seperti itu intinya.
Rasanya harus sampai ke hati.
Makanya penting mendapat zikir dari orang.
Yang terbukti kesolehan.
Nah, itu tadi, penting mencari itunya tadi.
Mencari. Jadi kita tanya sama guru kita.
Sama orang tua kita.
Oke, Pak Kiai, kita akan lanjutkan ke segmen berikutnya.
Pemirsa jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi. Pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan Ramadan dalam episode Hidupkan Hati dengan Zikir Al-Hayyu Al-Qayyum. Pak Kiai,
Seperti apa ya? Sayang banget kayaknya ya. Dampaknya itu kan sudah dijelaskan dalam banyak hadis qudsi.
Kalau hambaku rajin menyebut.
Namaku, maka akan aku sebut.
Nama dia itu di depan.
Hamba yang jauh.
Lebih suci dari.
Hamba yang mendengar namaku.
Kalau saya misalnya.
Maka nama Allah itu akan terdengar.
Di depan Mila yang bawa acara.
Di depan kameramen ini semua.
Mendengar Allah. Tapi kalau kemudian.
Karena saya menyebut.
Nama Allah, maka Allah.
Akan menyebut nama saya.
Ini kan beda banget.
Kalau sampai Allah menyebut.
Di depan malaikat.
Yang kerjaannya bertasbih, bertahmid.
Membagi rahmat Allah.
Kemudian Allah nyebut.
Karena saya menyebut.
Ada apa ya Allah?
Kok itu nama orang disebut-sebut.
Karena orang itu menyebut.
Namanya. Kalau sudah disebut.
Oleh Allah namanya.
Itu rasanya urusan dunia.
Akhirat selesai, Mila. Dan.
Itu adalah istimewanya.
Kerendahan hati dan kebersihan jiwa.
Karena harus diingat loh.
Zikir itu sama malaikat.
Dicatat. Saya berzikir.
Kepada Allah. Tapi apa
Sampai atau tidak kepada Allah.
Itu ada screeningnya. Wow.
Ada orang yang zikir karena dibayar.
Untuk kepentingan duniawi.
Maka zikirnya tetap dicatat.
Tapi begitu disampaikan.
Malaikat yang jaga aras itu bilang.
Nggak bisa. Ini baunya.
Maka balik lagi itu.
Tapi kalau saya sudah berzikir.
Karena betul-betul karena Allah.
Zikir saya sampai ke sana.
Maka Allah akan sebut.
Itu suaranya orang.
Yang biasa saya kenal.
Kalau sudah seperti itu.
Saya menyebut ya.
Rob, maka di langit.
Akan berteriak itu malaikat.
Sautun ma'ruf. Ini suara.
Yang saya kenal. Min abdin ma'ruf.
Dari hamba yang saya kenal.
Kenapa saya kenal?
Karena Allah biasa menyebut.
Itu urusan kan beres.
Hati juga kayaknya jadi tenang ya, Pak.
Kalau misalnya ada ombak yang besar.
Kemudian saya mengatakan, Ya Rob.
Yang saya kenal ini.
Dari nama yang disebut oleh Allah.
Ditenangkan ombak itu.
Kalaupun ombak itu tetap bergejolak.
Tapi hati kita punya ketenangan.
Ombak, kamu besar.
Yang jauh lebih berkuasa daripada ombakmu.
Manfaat terbesar dari zikir.
Setiap kita menyebut nama Allah.
Maka Allah akan menyebut.
Nama kita di hadapan.
Malaikat yang suci.
Dan itu tadi niatnya harus karena lillah.
Supaya screeningnya masuk ya.
Itu syarat dan ketentuan umum.
Dalam ibadah. Jadi SKU-nya.
Baik, Masya Allah Pak Kiai, terima kasih atas ilmunya.
Luar biasa, semoga di bulan yang suci ini.
Lisan kita juga tidak pernah kering ya.
Dari baca Quran, dari berzikir, dan semoga Allah.
Catat itu sebagai pahala amal soleh.
amin ya rabbal alamin
Pemirsa, tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan Ramadan.
Semoga apa yang tadi kita bahas bisa.
Menambah keimanan kita kepada Allah Azza wa Jalla.
Saya Mladia Rahma dan juga Pak Kiai.
Haji Muhammad Faiz undur diri. Insya Allah kita akan.
Jumpa kembali pada Gapai Kemuliaan Ramadan berikutnya.